Tiga ekor macan tutul Jawa di Gunung Semeru Lumajang, Jawa Timur berhasil terekam kamera.
Milik petugas Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Munculnya hewan dilindungi ini mengundang kegembiraan bagi petugas.
Karena macan jenis Panthera pardus melas ini tergolong hewan langka.
Inilah penampakan tiga ekor macan tutul Jawa atau Panthera pardus melas.
Di kawasan hutan Taman Nasional Bromo Tengger, Semeru.
Dari tiga ekor macan tutul Jawa ini, dua di antaranya memiliki warna hitam.
Atau biasa disebut macan kumbang dan seekor lainnya berwarna tutul terang.
Aktivitas hewan dilindungi ini berhasil tertangkap kamera jebakan atau kamera trap.
Milik petugas Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Yang dipasang sejak 2 bulan lalu.
Dua ekor tertangkap kamera di kawasan hutan Andong.
Sedangkan satu lainnya tertangkap kamera di kawasan hutan Ireng-Ireng.
Untuk wilayah Semeru sendiri.
Hampir sekitar 8.
Ekor masuk.
Kamera trap itu mulai dari kamera dan video terdokumentasikan semua.
Untuk jenisnya yang terbanyak kita dapat adalah macan kumbang yang hitam.
Dan untuk macan tutul baru 2 kali tertangkap.
Selebihnya macan kumbang.
Terekamnya aktivitas macan ini pun membawa kegembiraan bagi petugas.
Karena macan tutul Jawa atau Panthera pardus melas ini.
Masuk dalam daftar merah.
Petugas juga berencana akan menambah jumlah kamera.
Untuk mengetahui lebih banyak jumlah populasi hewan langka di Indonesia ini.